Untuk menampung para pedagang kaki lima di Tanah Abang, pemerintah DKI Jakarta membangun Skybridge.
Dan Skybridge ini difungsikan tepat pada hari ini, 15 Oktober 2022.
Ya, untuk informasinya sudah ada produser lapangan CNN Indonesia Rizky Renardi di Tanah Abang.
Rizky, selamat pagi. Apakah Skybridge ini sudah mulai digunakan dan sudah mulai menampung para pedagang yang akan berjualan begitu di sekitar Tanah Abang ini?
Selamat pagi Aldi dan juga Dea.
Skybridge Tanah Abang yang direncanakan akan dibuka dan difungsikan pada tanggal 15 Oktober atau tepat hari ini.
Namun kenyataannya saat saya tiba di sini memang kondisinya masih belum dapat beroperasi.
Bahkan para penumpang atau warga Jakarta juga yang keluar atau turun dari stasiun Tanah Abang, stasiun kereta api masih berjalan melalui pinggir kawasan Skybridge.
Kamis lalu Direktur Saranajaya Yuri Pinontoan memang sempat mengatakan dan optimis bahwa kondisi proyeknya sudah mencapai 75%.
Dapat saya tunjukkan kondisi Skybridge di Jalan Jati Baru Tanah Abang di belakang saya.
Namun memang tidak sepenuhnya.
Jembatan sepanjang 386 meter yang membentang sepanjang Jalan Jati Baru ini.
Memang rencananya hanya beroperasi setengah, yakni skybridge dari perbatasan stasiun sampai ke arah selatan atau ke persimpangan Jalan Kebonjati yang menuju Pasar Tanah Abang.
Namun saat ini kondisinya saat saya tiba masih belum menemukan akses untuk menggunakan fasilitas Skybridge.
Bahkan penumpang kereta api ataupun warga Jakarta yang turun dari stasiun Tanah Abang masih berjalan melalui samping Skybridge.
Dan masih belum dapat menggunakan skybridge ini secara sepenuhnya.
Informasi yang saya dapatkan dari warga sekitar, dari pedagang sekitar, memang belum ada informasi kapan ini, apakah hari ini sudah dapat beroperasi ataukah akan ada peresmian.
Karena informasi pun saya masih belum mendapatkan informasi resmi dari Saranajaya apakah akan diresmikan hari ini atau tidak.
Karena memang rencananya Skybridge ini nantinya jembatan sepanjang 386 meter.
Ini akan menampung.
Pedagang kaki lima di sepanjang Jalan Jati Baru yang awalnya memenuhi trotoar kanan kiri dan dapat menampung sebanyak 446 pedagang.
Rencananya jika hari ini 15 Oktober sudah beroperasi, dapat menampung baru 100 pedagang.
Sisanya akan dipenuhi pada tanggal 30 Oktober.
Rizky, apakah Anda memiliki keterangan atau tanggapan dari para pedagang khususnya di Jalan Jati Baru Raya?
Apakah mereka ini mau untuk pindah ke Skybridge?
Karena kita tahu pada medio tahun 2013 juga saat itu Gubernur DKI Jakarta Jokowi memindahkan mereka dari Jalan Jati Baru Raya ke Blok G.
Tampaknya mereka ingin kembali lagi.
Apakah Anda sudah memiliki informasi tanggapan dari para pedagang yang ada di Jalan Jati Baru Raya?
Apakah mereka memang benar-benar mau untuk pindah ke Skybridge?
Ya, dia berbicara pedagang yang pindah ke Sky Beach memang tidak semua.
Berhak mendapatkan lapak atau mendapatkan tempat di atas skybridge ini tidak semua.
Hanya 446 dan proses verifikasinya pun tidak mudah.
Semua harus melalui beberapa tahapan proses yang melibatkan pemerintah kota, yakni Jakarta Pusat dan juga Ombudsman.
Sehingga memang proses verifikasinya cukup panjang dan memang beberapa pedagang juga sempat mengeluhkan.
Karena memang mereka tidak semua punya kesempatan seperti dahulu ketika lapak kanan kiri trotoar.
Trotoar ini terbuka bebas, mereka bisa membuka di kawasan sini.
Namun sekarang lebih tertib memang diatur sehingga kuotanya hanya terbatas.
Namun memang sampai saat ini informasi yang saya dapatkan, mereka masih belum mendapatkan kejelasan.
Kapankah akan bisa menempati Skybridge di atas ini, dan informasi yang saya dapatkan juga.
Sampai saat ini kawasan Jati Baru Raya di sekitar sekeliling Skybridge ini memang harus disterilkan.
Tidak boleh ada pedagang karena memang lebih ke alasan keamanan karena proyek masih berlangsung.
Oktober nanti seutuhnya Skybridge sudah dapat dioperasikan, Dea.
Baik, Rizky, semoga ini jadi win-win solution ya, menertibkan pasar Tanah Abang.
Dan juga tidak menghilangkan keuntungan para pedagang di sekitar Pasar Jati Baru Tanah Abang begitu.
Rizky Renardi, terima kasih atas informasi Anda dari Jati Baru, Tanah Abang, Jakarta Pusat.